Medan dengan tujuan Kerinci, Jambi. Sedangkan bus PMH datang dari Riau menuju Medan. Menurut saksi mata, terdengar benturan keras diiringi jerit tangisan minta tolong.
Tiga orang langsung tewas di lokasi kejadian.
Sementara puluhan lainnya langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Sementara itu, kuatnya benturan membuat dua kendaraan itu alami rusak berat di bagian depan.
Benturan ada terdengar suara tangis meminta tolong.
Maka di situlah kami keluar.
Lalu pada saat Bapak lihat bagaimana kondisi kedua bus saat itu, Pak?
Ya masih sama begini, masih rempek kepala, kata kami.
Senin sore, korban tewas akibat kejadian ini bertambah 4 orang.
Sehingga total menjadi 7 orang.
Sementara puluhan korban lainnya masih menjalani perawatan yang tersebar di tiga fasilitas kesehatan.
Para korban menderita luka akibat benturan dan terkena pecahan kaca.
Hingga kini belum diketahui pasti apa penyebab kecelakaan maut yang melibatkan dua bus penumpang ini.
Penyebab daripada kecelakaan itu masih dalam.
Penyelidikan dari dugaan-dugaan awal, tadi kami juga cek ke TKP.
Nampak ada bus PMS yang taking over ya, apa.
Ingin mendahului, namun mungkin tidak mengantisipasi adanya bis dari arah yang berlawanan.
Untuk kepentingan penyelidikan, dua bangkai bus sudah diamankan di pos lantas Kota Pinang.
pemilikan bus yang diambil di puslan
dua orang tewas setelah truk terbang
Tronton menabrak sepeda motor di Jalan Balongsari, Surabaya, Senin siang.
Dari keterangan saksi mata, peristiwa ini terjadi saat motor dan tronton sama-sama akan berbelok menuju arah Margomulyo.
Pengendara sepeda motor diduga berupaya menyalip truk namun gagal akibat bodi truk menyenggol sepeda motor.
Satu korban bernama Muamiyah tewas di lokasi kejadian.
Sementara korban Fatma tewas saat dalam perjalanan menuju ke rumah sakit.
Pengemudi truk tronton telah diamankan ke kantor.
Unit Lakalantas Polrestabes Surabaya untuk dimintai keterangan.
Sementara kedua jenazah dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Tim Liputan CNN Indonesia.